Masih emosi dan marah. Kenapa niat untuk menghabisi korban dan tidak ada dalam pemikiran saya untuk itu. Saya cuma mendengar cerita ya bahwa anggota Propam yang datang itu dari Provos yang masuk ke dalam lokasi itu hanya tiga yang mulia. Brigjen Benny Ali, Kombes Susanto,
Salah satu AKP yang melakukan penyitaan terhadap senjata Richard. Kemudian dari Paminal itu hanya Karo Paminal sendiri yang mulia. Jadi kalau merasa diintimidasi, ya mungkin secara psikis karena ini kediaman kami. Tapi yang jelas dalam proses olah TKP itu saya tidak pernah memerintahkan.
Kamu tega kurang ajar sama ibu?
Jawaban yang diberikan oleh Yosua itu saya lihat menantang saya, yang mulia.
Apa jawabannya dari korban?
Tega apa, Komandan?
Oh, kamu kurang ajar sama ibu.
Nah, kemudian saya marah sekali dengan jawaban seperti itu.
Akhirnya kemudian saya perintahkan Richard.
Untuk hajar Yosua yang mulia.
Bagaimana saudara memerintahkan saudara Richard untuk menghajar?
Akhirnya kemudian Richard keluarkan senjata.
Dia kokang kemudian nembak maju.
Sampai dengan Yosua jatuh, Yang Mulia.
Saudara terdakwa, saya ingatkan bahwa
Dari keterangan terdakwa Richard, terdakwa Ricky Rizal maupun terdakwa Kuat Ma'ruf.
Di persidangan tidak ada yang menerangkan bahwa saudara sempat bercakap-cakap dengan korban.
Tetapi saudara langsung begitu melihat korban, mereka mengatakan hal yang sama, yaitu.
Dan korban mengatakan ada apa Pak, ada apa Pak.
Tapi pada saat yang sama saudara mengatakan, kamu kok tega sekali.
Tidak ada percakapan itu.
Di antara tiga terdakwa yang sudah memberikan keterangan.

sekarang kan nya kita pemberitahukan
Kapan? Jadi pada saat itu yang mulia, saya masih.
Doa yang mulia, saya sudah.
Dengar ada suara di bawah.
Yang mulia. Oke.
Habis berdoa saya langsung turun, yang mulia.
Turun, pas turun tangga, sampai di ujung tangga ada Pak Sambo di ujung tangga yang mulia.
Langsung dia nanya ke saya, sudah isi senjatamu?
Di situ maksudnya kokang yang mulia.
Kau isi dulu.
Saya keluarkan senjata saya kokang yang mulia.
Baru saya masukin lagi di pinggang.
Pada saat itu saya sudah melihat Pak Sambo sudah pakai sarung tangan yang mulia.
Sudah pakai sarung tangan hitam.
Enggak lama kemudian, yang mulia.
Langsung masuk almarhum, Yang Mulia.
Sarung tangan itu hanya satu sisi saja ya, sebelah kanan?
Sebelah kanan, yang mulia.
Langsung masuk almarhum yang mulia.
Almarhum masuk dari samping.
Masuk dari samping.
Dari samping dari.
Berarti melewati saudara dong?
Tidak, yang mulia.
Siap, yang mulia.
Karena dengan kemarin ketika kami ke sana.
Berarti dia memutar meja tamu ketika saudara?
Dia ditarik, Yang Mulia.
Ditarik, Yang Mulia, sama Pak Sambo.
Siap, bentar.
Ditarik untuk suruh maju ke depan.
Betul yang mulia.
Oke, pada saat itu langsung tanpa ada pembicaraan apa gitu?
Siap, Yang Mulia.
Kemarin kami masih menemukan.
Apa yang digambarkan di dalam BAP ini?
Jadi masih ada bekas-bekas silang di mana korban jatuh, di mana itu.
Jarak saudara menembak itu tidak terlalu jauh.
2 meter kurang lebih.
Siap, betul yang mulia.
Saya menghitung kemarin.
Saat itu begitu saudara.
Korban itu ditarik oleh Verdi Sambo.
Apa yang disampaikan?
Langsung didorong ke depan yang mulia.
Kau berlutut, berlutut kamu.
Suruh berlutut, yang mulia.
Berlutut itu di antara tangga dan pintu gudang itu?
Pas di depan tangga yang mulia.
Pas di depan tangga, oke, kemudian?
Kan almarhum tanya kan ke Pak Sambo.
Ih Pak, kenapa Pak, ada apa Pak?
Begini tangannya di depan yang mulia.
Kenapa, Pak? Ada apa, Pak?
Saya di samping kanannya beliau.
Weh, kau tembak, kau tembak cepat.
cepat kau telinga pak
langsung saya keluarkan senpi yang mulia
langsung saya keluarkan senpi yang mulia

Saudara tembak.
Siap.
Saat saudara perintahkan menembak.
Apa yang ada di dalam benak saudara pada saat itu?
Saya tidak tahu lagi, yang mulia.
Tidak tahu lagi.